Ya, ini memang kita dituntut untuk lebih berhati-hati ya begitu.
Apalagi jika Anda juga ingin melakukan pembelian mobil melalui media sosial, bisa saja itu adalah penipuan.
Seperti yang terjadi di Jakarta Selatan ketika polisi mengungkap penipuan jual beli mobil via online.
Ya, tersangka ini menggunakan akun media sosial Facebook fiktif untuk mengelabui calon korban.
Polres Metro Jakarta Selatan menangkap seorang pria berinisial DSP yang berasal dari Palembang, Sumatera Selatan.
DSP ini diduga menipu korban dengan berpura-pura menjual mobil dengan harga murah yang diunggah lewat akun fiktif di media sosial.
Agar korbannya percaya, tersangka juga menggunakan aplikasi GPS palsu.
Seakan-akan barang yang dijual berada di Jakarta, padahal tersangka sendiri berada di Palembang.
Ya, selain itu ia juga berpura-pura menjadi orang suruhan yang mendapat tugas memperlihatkan barang yang dijual dan mengecek kondisi mobil.
Ketika korban mentransfer uang 135 juta rupiah ke rekening kekasih tersangka, ternyata mobil yang dimaksud tidak pernah ada.
Hasil penipuan tersebut digunakan tersangka untuk membeli telepon genggam senilai 40 juta rupiah.
Aksi tersangka ini terbongkar ketika bank memblokir dua rekening tersangka setelah korban melapor penipuan itu ke polisi.
Akibat perbuatannya, polisi menjerat tersangka dengan Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Dengan tipu muslihatnya meng-capture foto tampilan WhatsApp dari saksi W atau orang yang diminta tolong untuk mengecek lokasi.
Yang memberikan informasi kepada korban terkait kondisi mobil itu adalah pelaku sendiri yang menyamar sebagai orang suruhan atau stafnya dari teman korban.